Kecelakaan terjadi di jalur puncak sekitar Ciloto, Cianjur, Jawa Barat.
Kecelakaan yang melibatkan bus, mobil pribadi, pick-up, dan sepeda motor itu menewaskan setidaknya 12 orang.
Kecelakaan itu terjadi di Desa Cilutung, Cipanas, Cianjur, Jawa Barat.
Bus pariwisata Kitrans bernomor polisi B7058 BGA terperosok ke perkebunan bersama sebuah mobil pribadi.
Kecelakaan ini terjadi sekitar pukul 11 siang.
Para penumpang bus pun langsung dievakuasi polisi.
Kecelakaan tersebut membuat lalu lintas di puncak persis di depan rumah makan Bumi Aki arah Jakarta dan Cianjur macet parah.
Kecelakaan ini melibatkan bus pariwisata Gitrans B7058 BGA, Avanza B1607 BKV, dan satu mobil pick-up serta beberapa kendaraan roda dua.
Kronologi persis kejadian hingga kini belum diketahui.
Polisi menyatakan korban tewas mencapai 8 orang, sedang data PMI Cianjur menyatakan korban mencapai 12 orang.
Jadi kami simpulkan setelah kami di TKP tadi, untuk bus dengan plat nomor Kitrans dengan plat nomor B7058 BGA saat melintas di Jalan Raya Cipanas, tepatnya di setelah rumah makan Bumiati, itu kehilangan kendali. Sementara informasi dari saksi di TKP tidak bisa mengerem kendaraannya, sehingga menghantam kendaraan-kendaraan yang ada di depannya dan kemudian masuk ke jurang.
PMI Cianjur menyatakan puluhan korban lain masih dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Cimacan, Jawa Barat.
Gani Aris, Cianjur.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama di Ciloto, Jawa Barat.
Dito, apa sebetulnya penyebab pasti dari kecelakaan ini?
Ya, halo, selamat sore Eva.
Memang terkait hal ini pihak kepolisian dari Polres Cianjur sendiri belum dapat merilis atau mengungkapkan informasi mengenai penyebab dari kecelakaan yang terjadi pada sekitar pukul 11 siang tadi.
Karena memang saat ini pihak kepolisian, tepatnya kepolisian dari Polres Cianjur sendiri saat ini masih berusaha atau masih pada fokus untuk proses penanganan atau evakuasi kendaraan yang terlibat dalam kecelakaan ini.
Mungkin untuk sementara ini dapat saya informasikan.
Bahwa memang nanti setelah proses evakuasi selesai, nanti pihak kepolisian juga akan berencana melakukan proses olah TKP yang mungkin akan dilakukan secepat waktu.
Memang hal ini perlu dilakukan untuk dapat mengetahui bukti-bukti secara ilmiah tentang penyebab dari kecelakaan ini.
Dan memang perlu diingat bahwa kecelakaan ini terjadi satu minggu setelah terjadinya kecelakaan bus remblong yang terjadi di kawasan Simpang Gadog itu sendiri.
Dan perlu saya sampaikan juga bahwa informasi terbaru yang saya peroleh.
Oleh dari jurnalis Transmedia Gani Aris yang berasal dari Cianjur mengatakan bahwa yang saat ini berada di rumah sakit RSUD Cimacan.
Mengatakan bahwa saat ini telah ada 11 orang yang dinyatakan meninggal akibat kecelakaan ini.
Ada 48 orang yang menderita luka ringan, kemudian ada 5 orang yang menderita luka berat, di antaranya seperti patah tulang.
Sementara ada dua orang yang telah dirujuk ke rumah sakit yang lebih besar seperti Rumah Sakit Ali Sadikin dan juga sebuah rumah sakit yang berada di kawasan Jakarta itu sendiri.
Iya Dito, saya lihat di tempat Anda berdiri saat ini kendaraan sama sekali tidak bergerak.
Artinya kecelakaan ini berdampak cukup parah terhadap arus lalu lintas di sekitar lokasi.
Ya betul Eva, memang saat ini saya berada mungkin sekitar 1 kilometer dari lepas dari gerbang tol Ciawi sendiri.
Dan memang saat ini masih diberlakukan sistem buka tutup untuk prioritas kendaraan yang turun dari arah Puncak menuju ke Jakarta.
Memang rencananya satu arah ini sendiri akan dibuka.
Pukul 17.00 waktu Indonesia Barat.
Tetapi tadi saya mendapat informasi dari Kasat Lantas Polres Bogor, yakni Hasbi Ristama, dia AKP Hasbi Ristama.
Dia mengatakan bahwa meskipun nanti sesuai jadwal akan dibuka 17.00, tapi memang akibat ada kecelakaan ini telah terjadi sejumlah kemacetan di Jalan Raya Puncak itu sendiri.
Sehingga memang tidak tertutup kemungkinan bahwa nanti sistem buka tutup ini akan diperpanjang supaya tidak semakin menambah parah kemacetan yang ada di jalur Puncak Raya itu sendiri.
Mungkin dapat saya tambahkan juga misalnya di sekitar
Saat ini juga terjadi sejumlah titik-titik kemacetan.
Informasi yang saya peroleh dari Pak Kasat Lantas Polres Bogor sendiri mengatakan bahwa terjadi kemacetan sepanjang 9 km dari arah TKP menuju ke Gunung Mas, kawasan Puncak Bogor.
Sementara itu, untuk arah sebaliknya yang dari arah TKP yang berada persis di depan Rumah Sakit Bumi Aki sendiri, telah terjadi kemacetan sekitar 3,3 km ke arah Cianjur.
Dan memang hal itu disebabkan karena memang saat ini masih ada proses.
Penanganan untuk proses evakuasi itu sendiri.
Ya, Dito, artinya di sekitar tempat kejadian perkara itu masih banyak pihak yang berada di sana, termasuk juga polisi dan juga mungkin warga yang saat ini ingin melihat bagaimana kondisi terkini dan bagaimana juga dengan kendaraan yang mengalami kecelakaan.
Apakah sudah selesai dievakuasi semua?
Ya, informasi yang terakhir saya peroleh memang saat ini masih dilakukan proses evakuasi kendaraan.
Karena memang sebagaimana yang mengetahui bahwa memang ada sejumlah kendaraan yang saat ini yang sudah masuk ke dalam jurang milik kebun warga.
Dan mungkin saya dapat informasikan juga bahwa saat ini pihak Polres Cianjur dan pihak Polres Bogor saat ini telah bekerja sama untuk dapat mengurai kemacetan di sejumlah titik yang diakibatkan oleh kecelakaan ini.
Di antaranya seperti misalnya di Jalan Raya Puncak itu sendiri, baik yang arah ke Cianjur maupun juga yang ke arah Jakarta.
Dita Utama melaporkan langsung.
Dari Cianjur, Jawa Barat. Terima kasih.
Data terakhir yang diperoleh dari Satlantas Polres Cianjur, jumlah korban tewas akibat kecelakaan di Jalan Raya Puncak Ciloto ini mencapai 12 orang.
Korban tewas berjenis kelamin laki-laki dan dua korban berkelamin perempuan.
Korban belum teridentifikasi.
Sementara 20 orang mengalami luka.
Korban tewas bernama Willy Chandra Yoyo Yohanes.
Wagiron, kemudian Mamat, lalu Suyono, Yatna, Martin, Mimi, Sudinar, Jajang, dan Siti Masitoh.
Kecelakaan maut ini melibatkan 4 kendaraan roda 4 dan 4 kendaraan roda 2.
Dan berikut ini perinciannya.
Yang pertama adalah bus pariwisata Zaki Trans dengan nomor polisi B7057 BGA.
Kemudian Avanza warna perak dengan nomor polisi B1608 BKV.
Dan yang ketiga.
Avanza warna perak dengan nomor polisi B1087 BIQ.
Yang kemudian yang nomor 4 adalah Rush dengan nomor polisi B1672 PYW.
Dan yang kelima atau yang terakhir adalah angkutan kota jurusan Cipanas Puncak.
Lalu selanjutnya kendaraan roda 2 yang terlibat dalam kecelakaan adalah sepeda motor Mio warna merah dengan nomor polisi B4503 BBI.
Lalu sepeda motor Vario warna merah dengan nomor polisi B 3370 BQG.
Selanjutnya sepeda motor Vario hitam dengan nomor polisi B4503 BBI.
Lalu sepeda motor Satria Biru dengan nomor polisi B6917 BHK.
Kecelakaan hingga menelan korban jiwa di kawasan Puncak, Jawa Barat juga terjadi tepat sepekan lalu.
Tepatnya pada kecelakaan ini juga disebabkan oleh rem bus yang blong dan menewaskan 4 orang.
Kecelakaan maut kembali terjadi di kawasan Puncak, Jawa Barat.
April 2017 sekitar pukul 10.30, sebuah bus melaju dari arah Bogor menuju Cianjur menabrak mobil lain dan sepeda motor di Ciloto, Cianjur, Jawa Barat.
Bis kemudian masuk ke kebun.
Akibat kecelakaan ini, sedikitnya 12 orang meninggal.
Kecelakaan yang menelan korban jiwa ini merupakan kecelakaan maut kedua dalam sebulan di kawasan Puncak, Jawa Barat.
April 2017, sebuah bus wisata dari arah Puncak menabrak belasan mobil dan sepeda motor di kedua arah saat melintasi turunan Selarong, Kecamatan Megamendung, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Akibat kecelakaan ini, 4 orang meninggal dan belasan lainnya luka parah. 7.
Mobil dan 5 motor ringsek usai dihantam bus wisata dari arah belakang.
Sebagian kendaraan terhempas ke jurang.
dari hasil olah tkp diketahui rem blong menjadi penyebab kecelakaan ini

Selain itu, supir tak memiliki SIM serta bus tidak dilengkapi surat izin operasi dan tidak melakukan uji kir.
Kawasan Puncak Jawa Barat memang masih menjadi magnet bagi para wisatawan lokal, terutama dari wilayah ibu kota.
Jalannya yang menanjak dan berliku membuat kawasan ini menjadi rawan, terutama untuk kendaraan besar.
Kesiapan pengendara dan kendaraan menjadi penting, terutama saat menghadapi kemacetan pada libur panjang.
Yosi Sesbania Gewap, CNN Indonesia.
Sebuah minibus menabrak bagian belakang truk di Jalan Tol Cipali, kilometer 74 arah Jakarta, Minggu pagi.
Kondisi minibus rusak parah, bagian depan ringsek, kaca depannya juga hancur akibat menghantam bagian belakang truk.
Bangkai minibus dievakuasi ke Mako Laka Lantas Polres Purwakarta, sedangkan truk yang ditabrak kabur ke arah Jakarta.
Akibat kecelakaan ini, tiga orang di dalam minibus tewas.
Dua di antaranya tewas di lokasi kejadian, sedangkan seorang lain tewas.
Perjalanan menuju Rumah Sakit MH Thamrin, Purwakarta.
Kecelakaan ini juga mengakibatkan 3 penumpang lain luka berat termasuk pengemudi bus.
Bermula dari kendaraan Luxio yang datang dari arah Cirebon menuju Jakarta, tepatnya Cipali km.
Kilometer 74 400 diduga pengemudi mengantuk dan menabrak belakang kendaraan.